Gratis atau motis dengan kereta api bagi para pemudik. Ada sekitar 9.000 kuota angkutan kendaraan roda 2 yang disediakan. Pendaftaran motis sudah dimulai sejak 20 April lalu sampai 8 Mei mendatang.
Per Senin lalu ada sekitar 2.267 pendaftar.
Fasilitas motis ini tersedia di 11 stasiun lintas utara dan juga selatan.
Tak hanya berlaku bagi mereka yang mudik dengan moda transportasi kereta api.
Namun juga moda transportasi umum lainnya seperti bus dan travel.
Motor gratis atau motis sudah dibuka sejak 20 April lalu.
Bagaimana antusiasme calon pemudik yang menitipkan motor melalui jasa angkut kereta api ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Arman Helmi di Stasiun Jakarta Gudang.
Arman, selamat sore. Dari 9.280 kuota yang disediakan Kemenhub dan KAI Logistik,
Berapa kuota motis yang sudah terisi?
Ini memang baru.
Awal-awal seperti itu tadi saya sudah mendengar pernyataan daripada Dirjen Perkeretaapian bahwa
Memang belum begitu banyak ya.
Jadi terdaftar sejauh ini baru 2.700 peserta atau pendaftar yang mengikuti program mudik.
Dengan motor gratis pada tahun 2020.
Diharapkan memang ada 9.280 kuota yang disediakan oleh pemerintah.
Oleh Kementerian Perhubungan dan bekerja sama dengan PT Kereta Api Indonesia.
Tetapi memang karena ini masih awal-awal seperti itu sehingga masih belum banyak peserta.
Atau mungkin juga peminatnya masih belum begitu banyak, Rifana.
Tetapi diharapkan oleh pemerintah bahwa masyarakat itu untuk menghindari kemacetan.
Atau mungkin juga bisa mempersiapkan diri tiba lebih awal di kampung halaman.
Sebaiknya untuk melakukan perjalanan mudik lebih awal seperti itu.
Seperti yang dilakukan saat ini.
Jadi tidak perlu repot untuk mudik ke kampung halaman ya.
Bisa pulang menggunakan moda transportasi kereta api.
Bisa menggunakan moda transportasi bus.
Bisa juga naik pesawat ataupun juga kapal laut.
Nah, ini salah satu langkah antisipasi.
Oleh pemerintah supaya untuk menekan angka kecelakaan lalu lintas.
Oleh karena penggunaan sepeda motor pada saat melakukan perjalanan mudik.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut seperti apa persyaratan.
Ataupun juga apa saja yang harus dipersiapkan oleh masyarakat.
Untuk mengikuti program motor gratis atau Motis.
Saya sudah berada bersama dengan Pak Zulfikri.
Pak Zulfikri, Direktur, mohon maaf, Dirjen Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Dan juga ada Pak Surya, ya Pak Hadis Surya Palapa selaku Direktur Niaga.
di kereta api indonesia
Kita akan ngobrol dulu ke Pak Dirjen.
Pak Zulfikri, mohon maaf Pak Zulfikri, ini bagaimana Pak?
Karena baru 2.700 kan ya.
Apa langkah dari pemerintah supaya animo masyarakat itu bertambah?
Karena kan ini ada 9.280, Pak.
Masih cukup banyak kuota yang disiapkan.
Seperti apa, Pak, usaha dari pemerintah?
Baik, terima kasih.
Program Motis ini sudah kita laksanakan sejak tahun 2000.
Ya, sudah cukup lama.
Dan sangat diminati oleh masyarakat.
Jadi terakhir itu tahun 2019, kalau sebagai gambaran dulu untuk
Bagaimana minatnya masyarakat terhadap program motor gratis di kereta api ini.
Tahun 2019 itu sudah hampir 19.000 orang menggunakan program pemerintah.
Yang memang dalam rangka tadi disampaikan untuk menekan angka kecelakaan.
Dan tentunya untuk juga memberikan kenyamanan, keselamatan.
Bagi para saudara-saudara kita yang akan melakukan mudik.
Nah, ini kita baru buka dari tahun ini.
Karena ini memang sudah 2 tahun kita tidak menyelenggarakan.
Di tahun ini kita arahan dari Presiden, dari Menteri juga.
Kita selenggarakan kegiatan motis.
Yang pendaftarannya memang baru dibuka di tanggal 21.
Jadi relatif masih baru dan ini secara gencar kita lakukan.
Ya, alhamdulillah sampai posisi saat ini.
Dari 9.280 kuota pengangkutan unit motor, sepeda motor yang akan kita angkut.
Sebenarnya ini angka, kami masih optimis ini bisa terus akan dimanfaatkan oleh masyarakat.
Khususnya nanti Pak, pada saat arus balik.
Arus balik ini pada saat masyarakat kita, pemudik kita yang menggunakan sepeda.
Yang sudah terlanjur menggunakan sepeda motor.
Ini kan nanti akan badannya akan lemah, perjalanan sudah jauh.
Yang jauh-jauh yang ke Jawa Tengah, ke Jawa Timur.
Kami sangat berharap masyarakat nanti bisa memanfaatkan ini.
Kami akan lakukan sosialisasi di tujuan-tujuan.
Di tempat tujuan-tujuan mudik di Jawa Tengah.
Nanti akan kami secara gencar bersama PT KAI karena kami tugaskan kembali PT KAI.
Untuk menyelenggarakan program motis dari pemerintah.
Pak, persyaratannya Pak, ini mungkin masyarakat masih belum tahu.
Apa saja yang harus disiapkan supaya nanti pada saat mendaftar tidak ribet begitu?
Nggak ada yang kelupaan atau mungkin tidak bisa mendaftar?
Kalau untuk pendaftaran mungkin nanti bisa dijelaskan oleh Pak Hadis.
Tapi memang ini sebenarnya persyaratannya hampir sama dengan program-program Motis.
Yang sudah kita selenggarakan tahun-tahun pada saat sebelum pandemi.
Jadi memang yang pertama adalah tentunya motornya itu sendiri harus jelas ada.
Dengan motor-motor yang memang akan digunakan untuk mudik.
Itu yang pertama.
Dan itu motor itu adalah motor-motor yang memang motor yang sudah resmi.
Memang pemiliknya itu jelas yang melakukan motif.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga yang sangat penting adalah si orang yang menggunakan motor ini pun.
Orang yang melakukan mudik.
Jadi saudara-saudara kita yang tadinya rencananya mau mudik pakai motor.
Ini yang sasaran kita sebenarnya.
Supaya dia beralih.
Ya tadi, dia disyaratkan juga untuk menunjukkan tiket bahwa dia akan melakukan mudik.
Apakah itu dia dengan bis, apakah itu dia dengan kereta.
Kalau dengan kereta memang kita kasih, diberikan fasilitas untuk tiket.
Walaupun dia berbayar kalau untuk di kereta.
Motornya gratis, tapi yang membawa motor berbayar.
Dikasih fasilitas tiga.
Untuk satu unit motor itu 3 tiket yang harus dibayar.
Dan itu difasilitasi oleh teman-teman dari PT KAI.
Nanti di tempat tujuan yang membawa motor ini naik kereta api.
Sampai di tempat tujuan dia tinggal mengambil motornya.
Kan nyaman sekali.
Ya, dari sana dia bisa ke kampung terdekat.
Daripada dia menggunakan dari Jabodetabek ini.
Menggunakan motor sampai ke Jawa Tengah.
Karena hasil survei kita, daerah tujuan yang terdominan itu adalah di Jawa Tengah.
Saya ke Pak Hadis ya.
Pak Adis, teknisnya bagaimana Pak?
Karena kan ini mungkin kalau masyarakat tahu mudis dengan sepeda motor.
Dengan kapal laut, Pak ya.
Yang sudah familiar.
Sementara dengan kereta api seperti apa, Pak?
Pada saat keretanya tiba, apakah berbarengan dengan penumpangnya juga tiba di stasiun?
Bagaimana mereka mengambil motornya.
Atau kalau misalnya motornya terlambat atau orangnya duluan, itu bagaimana Pak?
Ya, ya, baik.
Jadi sebenarnya teknis tidak berubah banyak dibandingkan dengan program-program tahun-tahun sebelumnya.
Jadi orang dengan motor.
Itu tidak harus dalam satu kereta.
Orang dengan motor tidak harus dengan tanggal yang sama.
Jadi orangnya bisa berangkat sekarang, motornya besok.
Atau motornya sekarang, orangnya besok. Naik.
Dia bisa naik kereta, bisa naik bis ataupun yang lainnya.
Ini nanti tinggal nanti sampai di tempat tujuan, kalau dia sudah sampai duluan silakan diambil.
Tapi kalau motornya sampai duluan, kita bisa tunggu.
Ada batas harinya mungkin.
Dua hari atau 3 hari kita bisa tunggu, kemudian nanti diambil.
Jadi sangat fleksibel sekali.
Nggak ada yang susah saya pikir ya.
Kemudian tadi terkait syarat-syarat juga Pak Dirjen juga sampaikan sudah lengkap sekali.
Yang penting surat untuk tanda kenal diri.
Kemudian surat keterangan kendaraan bermotornya sendiri.
Dan nanti ada form yang harus diisi. Ya.
Saya pikir itu standar sekali.
Semua orang bisa melakukannya.
Mudah-mudahan sih ini juga bisa membantu semua masyarakat yang memang berniat ingin pulang membawa motor.
Saya sempat baca Pak, persyaratan bahwa motor harus dalam keadaan kosong bahan bakarnya.
Kemudian spion juga harus dicabut.
Itu bagaimana?
Ya, betul, betul sekali.
Jadi untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Karena ini kan dikirim dalam bentuk paket ya.
Kita tidak bisa kontrol satu-satu kondisi kendaraan selama dalam perjalanan.
Sehingga lebih baik kita himbau kepada masyarakat bahan bakarnya dikosongkan.
Kalau ternyata mereka tidak kosongkan, kita akan paksa kosongkan.
Ini demi keamanan sama-sama.
Nanti akan kita cek juga.
Mudah-mudahan dari masyarakat ada kesadaran untuk dikosongkan.
Kemudian aksesoris-aksesoris seperti spion segala macam itu juga kita harapkan dilepas.
Tapi kalaupun mereka belum sempat melepas, kita akan lepas, kita akan kemas sendiri seperti itu.
Demi keamanan sama-sama.
Pak, untuk malam ini kira-kira ada berapa keberangkatan?
Baik dari ke.
Utara dan juga jalur selatan.
Kira-kira ada berapa keberangkatan?
Untuk keberangkatan kereta itu sama.
Setiap hari ada satu yang lewat utara, satu yang lewat selatan.
Jadi satu masing-masing satu.
Sehingga satu hari ada dua keberangkatan.
Totalnya berapa banyak, Pak, untuk utara dan selatan?
Kalau total kereta, maksudnya total kereta ya setiap hari kali 2 kali 5, 5, 10, kemudian 20 kali bolak-balik ya. Jadi.
Kan 10 hari, total 10 hari.
Ada dua jalur, ada dua kereta, setiap hari satu, jadi 20 lalu lintas.
Mungkin terakhir Pak, apa himbauan ke masyarakat yang akan melakukan perjalanan mudik lewat jalur darat, misalnya kereta api, pakai bus atau seperti apa Pak?
Baik, Pak Menteri Perhubungan juga sudah berkali-kali menyampaikan bahwa janganlah menggunakan sepeda motor untuk perjalanan jarak jauh.
Agar perjalanan mudik kita aman dan sehat ini benar-benar terwujud.
Jadi kami menyarankan, mengimbau kepada masyarakat.
Adanya program pemerintah untuk pengangkutan motor gratis ini.
Mohon dimanfaatkan semaksimal mungkin.
Kuota masih banyak dan ya tadi, baik di kereta api, di laut, di jalan juga dengan truk juga kita ada program dari Kementerian Perhubungan.
Jadi kami himbau sekali lagi, manfaatkan program ini untuk kenyamanan melakukan mudik silaturahmi yang sudah 2 tahun kita tertunda.
Pak Dirjen, saya masih penasaran Pak, satu lagi.
Kalau penumpang kereta kan sudah pasti penumpangnya gratis, motornya berbayar.
Oh, terbalik, penumpang kereta berbayar, motornya gratis.
Baik, kalau yang transportasi lain kira-kira berapa bayarannya untuk motornya diangkut?
Yang saya kemarin saya mendapatkan informasi itu gratis untuk motornya, iya.
Bisnya juga menggunakan bis gratis untuk penumpang.
Tidak ada biaya sama sekali untuk transportasi lain ya?
Untuk di kapal juga seperti itu ini yang saya kemarin hasil.
Terima kasih Pak Dirjen.
Terima kasih.
Jadi harapannya memang masyarakat ini sudah ada fasilitas gratis ya.
Sekali lagi gratis, mau pakai bis, mau pakai kereta, tidak ada biaya yang dipungut oleh petugas.
Jadi manfaatkanlah waktu sebaik mungkin untuk mudik ke kampung halaman lebih awal.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Arman Helmi atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi, tetaplah bersama